Kamu. Ada. Gua kira tadi pagi lu udah sono. Ke mana? Kontrakan si Ojak. Saya ngaji dulu. Gua demen dah kalau lihat.

Tapi sekarang udah lega.
Iya, gue juga.
Berarti kita senasib ya.
Iya, gue juga. Kebetulan ketemu.
Yang gue kenal dari kecil.
Kita kan pernah main bareng di kali kampung sebelah.
Ih, abang jorok.
Katanya mau ke rumah si Ojak.
Kok lewat sini?
Mau ke rumah teman saya.
Ibu pengajian.
Oh, yang dua orang kemarin ya?
Ini lain, banyakan.
Ya udah, lo duluan dah.
Kalau lo mau obat herbal, pucuk daun jambu batu lu rebus.
Terus air rebusannya itu lu minum.
Kalau soal itu saya juga udah tahu.
Terus kata siapa?
Yang disampaikan ke bapak saya.
Yang, tolong beliin obat sakit perut.
Yang merek apa?
Bang, beli obat sakit perut.
Sebentar ya, saya masih punya apa enggak?
Lu nggak beli?
Kalau kamu udah mulai merasa kasihan sama saya.
Uangnya 20.000 kan, Pak?
Sekalian sama jus jambunya, Pak.
Hah, Pur, Pur, Pur.
Antar dulu ke depan.
Itu obatnya mau diminum sekarang apa enggak?
Tinggal ngambil di dapur, Bang.
Knalpot abang perih.
Kagak bisa jalan.
Tunggu dulu, tunggu.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Aku tak bisa menelpon kalau sambil naik motor.
Patar Siregar ini.
Kau yang tadi mencari rumah itu?
Ada apa ini?
Bukan sama bos ini.
Aku bicara sama tukang ojek yang tak sabaran ini.
Terus bagaimana, Bos?
Udah mendingan, Bang, sakitnya?
Alhamdulillah udah mendingan sih sakit perutnya.
Gorengan sama cabe.
Abang ketulah tuh.
Ketulam siapa?
Abang bilang gorengan banyak di rumah.
Nggak taunya dibawa abang semua.
Mudah-mudahan kalau abang udah sadar sama kesalahan abang.
Sakit perut abang sembuh.
Tukang ojeknya cuma saya loh.
Bang Ojaknya nggak ada.
Om Pur juga nggak ada.
Mau nunggu lama?
Biarin aja nunggu lama daripada kebauan.
Om Tisna kenapa?
Lebih dari banget.
Iya, aku segera meluncur ke sana.
Memangnya kenapa, Bos?
Ya sudahlah kalau begitu.
Pur, antar aku ke belakang.
Bang, WC kan deket sini.
Masa pakai diantar?
Ya udah deh, anterin aku pulang, Om.
Boleh, tapi jangan dikorting lagi.
Gak pantes, Om.
Ih, Om Tisna jalannya ngegang.
nanti aku ke belakang
Pur, sakit perut kau itu bisa sembuh cuma dengan minum teh pahit.
Yang bener, Bang.
Masa aku salah?
Horas, Bang Patar.